Gak mungkin Gavin itu adalah adik aku.
Selama ini dia bergaul sama orang-orang licik dan juga jahat.
Gavin itu sama jahatnya sama mereka.
Biar tahu rasa kamu.
Adalah anak dari Pak Arta.
Pak, Pak, Pak, Pak, maafin saya. Pak, Pak, udah, Pak.
Sebenarnya apa sih yang terjadi, Pak?
Dulu saya pernah menculik adik kamu.
Waktu itu saya marah.
Saya sedih anak saya meninggal.
Semua ini gara-gara ibu kamu.
Kalau saja waktu itu ibu kamu meminjami saya uang.
Pasti anak saya sampai hari ini masih hidup.
Saya menyesal melakukan hal itu.
Kalau Bapak menyesal.
Kenapa Bapak tidak langsung mengembalikan anak Ibu Sylvia?
Adik aku, Pak.
Dulu saya masih bodoh.
Saya takut mereka memasukkan saya ke dalam penjara.
Tapi sekarang saya sudah menyesal.
Lakukan apa yang kamu mau lakukan ke saya, Afif.
Apa pun sesuka kamu, Afif.
Mama rasa sih gitu.
Kayaknya ada kemungkinan deh, Ma.
Kalau Gavin itu adalah anaknya Tante Sylvia.
Gavin anaknya Sylvia.
Oh no, no.
Kamu kalau misalnya ngomong jangan sembarang ya.
Ini bisa jadi berita bohong, hoax.
Mah, dengerin aku dulu.
Kalau aku ngomong sembarangan.
Om Rafiq ngumpetin semuanya dari kita.
Benar juga ya.
Eh, Tante Sylvia udah lama di situ.
Untuk mendengarkan pembicaraan kalian.
Dia pasti kepikiran.
kasih makan itu
Kasih makan itu bonekanya.
Kalian lihat Afif gak?
Afif pergi, Ma.
Gak ngasih tahu pergi ke mana.
Gak mungkin Gavin itu adalah adik aku.
Selama ini dia bergaul sama orang-orang licik dan juga jahat.
Gavin itu sama jahatnya sama mereka.
Biar tahu rasa kamu.
Mudah-mudahan dia berhasil.
Aku sudah melakukan.
Yang menjadi bagian aku.
Aku sudah mencampurkan.
Dengan bubuk ini. Good job.
Kita tunggu aja reaksinya nanti.
Dan nanti aku akan memainkan peran aku.
Pasti bakalan seru banget.
Selama ini Mama sudah berbuat jahat.
Sekarang Tuhan sedang membalas kejahatan Mama.
Kamu memang anak yang sangat baik, Bella.
Afif belum pulang, Mah.
Afif bentar lagi pulang kok.
Dia lagi perjalanan ke sini.
Yaudah, mending Mama istirahat aja ya.
Mendingan Mama istirahat ya sekarang.
Nyonya sudah masuk kamar, Tuan.
Mungkin Nyonya sudah tidur.
Aku akan tunjukkan.
Barang bukti ini sama Sylvia.
Kamu tuh dari mana aja sih?
Gavin itu adikku.
Jadi dia adalah anak mama yang hilang.
Apa Mama tahu soal ini?
Kenapa kamu gak kasih tahu mama?
Aku gak mau kasih tahu mama.
Kamu juga jangan kasih tahu sama siapa pun.
Aku masih bingung kenapa Mama nggak boleh tahu soal ini.
Aku takut nanti mama kecewa.
Kalau misalnya ada bukti lain.
Membuktikan bahwa Gavin itu bukan anaknya mama.
gafin itu adalah anaknya mama
Kamu tenang aja dulu.
Aku akan kasih tahu mama.
Tapi nggak sekarang.
Senyum dikit kenapa?
Mama bangunin Tante Sylvia.
Aku yang buka jendelanya ya.
Iya, kamu pastiin Gavin udah ada di sana.
Cynthia, lama banget sih kamu.
Aduh, kamu tuh bawel amat sih.
Yaudah, udah siap ya.
Kok belum dibangunin sih Tante Sylvianya?
Kalau mama bangunin pas kamu lagi di jendela.